Batu akik kini tak hanya bisa dinikmati keindahannya dalam bentuk perhiasan.
Seniman di Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah menyajikan keindahan batu akik melalui karya lukisannya.
Soekardi, pelukis asal Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah bersama tiga rekannya.
Melukis menggunakan serbuk batu akik dan lem kayu di atas kayu triplek.
Di ruang berukuran 4 x 3 meter ini, Kardi menumpahkan segala idenya.
Sketsa lukisan di atas triplek ditorehkan Soekardi sebelum menuangkan lem dan serbu batu akik di atasnya.
Butuh ketelitian dan kecermatan ekstra untuk menuangkan aneka warna batu akik di atas pola yang telah dibuatnya.
Dari lukisan batu, satu untuk menentukan warna. Warna itu dengan warna lukisan kampas dengan batu itu sangat berbeda.
Kan ini umpamanya kita mau melukis yang warna merah.
Kita harus mencari batu yang merah.